Partai Golongan Karya menyelenggarakan Musyawarah Nasional ke-10.
Yang berlangsung selama 4 hari.
Mulai dari tanggal 3 hingga 6 Desember 2000.
Di Hotel Ritz-Carlton, Jakarta.
Sejumlah pejabat negara, elit partai politik,
Hingga Presiden Joko Widodo.
Menghadiri pembukaan Musyawarah Nasional ke-10 Partai Golkar.
Melkias Markus Mekeng.
Selaku Ketua Panitia Penyelenggara Munas ke-10 Partai Golkar.
Dilanjutkan dengan sambutan Airlangga Hartarto.
Selaku Ketua Umum Partai Golkar.
Presiden Joko Widodo pun memberikan sambutannya.
Dengan memberikan gambaran mengenai kondisi internal Partai Golkar.
Yang kini mulai sejuk.
Saya senang sekali bahwa musyawarah nasional Partai Golkar.
Yang ke-10 ini kelihatan sekali menunjukkan.
Sebuah persaudaraan yang baik, kerukunan yang baik.
Golkar adalah partai besar yang menjadi aset besar.
Bagi negara kita Indonesia.
pemilihan ketua umum golkar periode dua ribu sembilan belas dua ribu dua puluh empat
Menjadi salah satu agenda Munas Partai Golkar kali ini.
Dan Airlangga Hartarto kembali terpilih secara aklamasi.
Sebagai Ketua Umum Partai Golkar periode 2009.
Munas ini kan forum 5 tahunan.
Tepat pertanggungjawaban kebijakan.
Yang dilaksanakan kepada seluruh stakeholder.
DPD tingkat 1 maupun tingkat 2.
Rutin 5 tahunan untuk
Menyusun kepengurusan baru di Partai Golkar.
Dengan terselenggaranya Munas ke-10 Partai Golkar.
Diharapkan bisa semakin menguatkan solidaritas.
Dan mantap berkonsolidasi.
Demi meningkatkan semangat kader-kader Partai Golkar.
Ya, yang pasti kita ingin memperkuat soliditas dari partai ini.
Karena kalau partai ini solid.
Tentunya sangat mudah buat partai ini.
Melakukan satu proses konsolidasi.
Dan kalau proses konsolidasi ini terjadi dengan baik.
Kami sangat berharap Partai Golkar kembali mencapai satu kejayaan.
Dan kembali berpartisipasi bersama pemerintah membangun bangsa ini.
Ya tentunya politik itu berbagi.
Selama politik itu berbagi.
Kemudian penempatan kader sesuai dengan minat dan keahlian dan kompetensinya.
Tentu dengan jabatan-jabatan publik yang ada.
Ataupun dengan pelatihan-pelatihan serta harapan ke depan untuk aktif.
Baik itu di parlemen.
Tingkat 1, tingkat 2, maupun di organisasi-organisasi lain.
Partai Golkar tentunya akan semakin mempersiapkan diri.
Dalam berkontribusi membangun bangsa dan demi kesejahteraan masyarakat Indonesia.
Bersatu dan tentunya solid, dan yang pasti kita bersama pemerintah terus mendukung pemerintah.
Untuk mencapai kesejahteraan masyarakat.
Kita satu untuk Indonesia, Partai Golkar.
Kita satu untuk Indonesia. Indonesia Golkar, Golkar Indonesia.